Halo sahabat Kompas TV, saya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Minggu 5 Mei 2024 bersama saya Pompe Sinulingga.
Presiden Joko Widodo bersepeda di kawasan Car Free Day Bundaran Hotel Indonesia Minggu pagi.
Warga pun berdesakan agar bisa berfoto bersama.
Inilah momen Presiden Jokowi hadir dalam Car Free Day Jakarta.
Jokowi tampak bersepeda mengenakan kaos putih dan helm berwarna merah.
Ia pun berkeliling didampingi Paspampres.
Di kawasan Bundaran HI, sejumlah warga tampak berdesakan demi bisa berswafoto bersama Presiden.
Presiden Jokowi pun dengan senang melayani permintaan foto dengan sejumlah warga.
Dalam halal bihalal di Kementerian Pertahanan pada Sabtu malam kemarin,
Prabowo menjelaskan bahwa persatuan dan kesatuan adalah barang mahal yang harus dijaga sekuat tenaga.
Di hadapan alumni Akabri, Prabowo juga mengajak agar alumni untuk selalu berupaya memberikan terbaik untuk negara.
Prabowo juga menambahkan perjuangan yang dilakukan para alumni sejak muda perlu terus dirawat.
Agar bisa memberi contoh untuk diwariskan kepada generasi penerus.
Kita masih di bulan Syawal, kita melaksanakan halal bihalal ini.
Dan kami mewakili kawan-kawan.
Yang hadir, mohon maaf lahir dan batin. Dan.
Semoga kita bisa terus merajut silaturahmi, merajut persatuan kesatuan, karena
Persatuan kesatuan inilah sesuatu yang
Apabila kita bisa pertahankan.
Negara kita terus akan langgeng, akan kuat.
Akan abadi. Kita mengenang masa muda.
Kita dan kita bangga melihat bahwa.
Ada generasi-generasi yang.
Siap meneruskan perjuangan kita.
Kita akan berbuat yang terbaik untuk.
Masa depan bangsa kita dan kita ingin meninggalkan contoh yang terbaik. Presiden ke-6 RI Susilo Bambang Yudhoyono.
Prabowo Subianto agar dapat sukses mengemban tugas.
Sebagai presiden terpilih. SBY menyebut.
Abiturien Akabri tahun 2024 di Kementerian.
Pertahanan Sabtu kemarin. Dalam
SBY menyinggung soal Prabowo yang akan segera menjadi presiden.
Ia pun menitipkan pesan agar Prabowo dapat mengibarkan merah putih lebih tinggi di mata internasional.
Segera memimpin negeri ini, dan ini merupakan kehendak rakyat Indonesia.
Kami semua akan berkontribusi, akan mendukung agar pemimpin kita.
Yang baru nanti benar-benar sukses.
Untuk sekali lagi menjaga kedaulatan dan keutuhan NKRI.
Tegaknya Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
Memajukan kesejahteraan rakyat, menegakkan kebenaran dan keadilan di negeri tercinta ini.
Dan kami titipkan sekaligus.